Bandara Internasional Baru Ahmad Yani Semarang, Jawa Tengah mulai beroperasi Rabu pagi.
Bandara senilai 2,2 triliun rupiah ini bisa melayani 7 juta penumpang per tahun.
Bandara Baru Ahmad Yani bisa menampung 19.000 penumpang per hari atau 7 juta penumpang per tahun.
Mayoritas calon penumpang merasa masih asing dengan keberadaan bandara ini.
Tapi mereka merasa bangga dan kagum karena Semarang akhirnya bisa memiliki bandara modern.
Yang luasnya 9 kali lipat dibanding bandara lama.
Pesawat pertama yang mengangkasa adalah Garuda GA231 jurusan Jakarta.
Sementara pesawat perdana yang mendarat adalah Citilink QG 140 dari Jakarta.
Presiden Joko Widodo dijadwalkan meresmikan Bandara Ahmad Yani Semarang Kamis siang.
Arsitekturnya bagus, udah kayak standar yang internasional gitu.
Terus yang kedua fasilitasnya juga lebih baik ya.
Karena tadi sepertinya ada self check-in yang sebelumnya di Semarang belum ada.
Dan sekarang udah ada, walaupun mungkin karena hari ini perdana.
Jadi belum bisa dipakai, tapi selebihnya sih mungkin saya punya harapan yang baik buat Bandara Ahmad Yani Semarang.
Bandara Internasional Ahmad Yani Semarang akan menjadi lebih bagus, lebih besar.
Dan bisa menjadi pembuka peluang untuk berbagai macam kegiatan yang akan membawa Jawa Tengah.
Juga menjadi bandara internasional dan kota internasional, terutama Semarang, di mata dunia.